Polda Metro Jaya tengah melakukan penyelidikan terkait kasus dugaan persekusi yang terjadi pada Car Free Day pada hari Minggu yang lalu.
Sementara itu, Wakil Gubernur Sandiaga Uno melarang keras aktivitas berbau politik dilakukan pada Car Free Day.
Kasus persekusi yang terjadi pada hari bebas berkendara di hari Minggu lalu masih terus bergulir.
Polda Metro Jaya telah menerima dua laporan atas nama korban Stedy Repky Watung dan Susi Ferawati atas dugaan tindakan persekusi.
Mereka diduga dipersekusi karena memakai kaos bertuliskan tagar Ia Sibuk Kerja yang dianggap sebagai pendukung Presiden Joko Widodo.
Kadiv Humas Mabes Polri menyatakan penyidik tengah mengumpulkan keterangan dari sejumlah pihak yang terkait dalam peristiwa tersebut.
Polisi juga mencari bukti unsur pidana dari dua alat bukti yang tengah digali.
Untuk memenuhi syarat pasal 185.
KUHP tentang alat bukti yang sah.
Yang diproses adalah laporan persekusinya.
Kalau menggunakan atribut-atribut nggak ada masalah.
Selama ini ada yang pakai atribut Batman, Superman, itu nggak ada masalah.
Tetapi ketika memaksakan kehendak, melakukan persekusi terhadap orang lain, itu yang tidak boleh.
Itu ada aturan.
Sementara itu, untuk menjaga ketertiban dan keamanan di Car Free Day,
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno melarang keras semua kegiatan yang berbau politik di Car Free Day.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga akan memberikan sanksi kepada siapa pun yang nekat melakukan kegiatan politik di area Car Free Day.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga akan menertibkan pedagang yang berjualan atribut politik di kawasan Car Free Day.
Dengan tegas.
Kegiatan politik di Car Free Day. Itu menjadi keputusan bersama.
Untuk pedagang, dagangannya akan ditertibkan.
Kaos-kaosnya akan diambil.
Dan untuk yang beli kita akan ingatkan untuk tidak menggunakan tempat Car Free Day dengan menggunakan kaos tersebut.
Wakil Gubernur Sandiaga Uno juga mengingatkan masyarakat.
Untuk tidak mengenakan dan menggunakan segala bentuk.